Lima organisasi profesi, baik dokter, perawat, hingga bidan menggelar aksi unjuk rasa di berbagai daerah menolak pembahasan RUU Kesehatan Omnibus Law.
Protes dilayangkan karena pembahasan RUU Kesehatan dinilai tidak transparan dan minim partisipasi publik.
Kementerian Kesehatan berkilah RUU ini akan menjadi aturan transformasi kesehatan.
Sementara tenaga kesehatan merasa draft RUU Kesehatan menimbulkan banyak masalah baru.
Untuk membahasnya lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua Umum Pengurus Besar Ikatan Dokter Indonesia, Dr. Adib Khumaidi.
Selamat sore, Dr. Adib.
Selamat sore Mbak Rifana, selamat sore Pak Trubus, Pak Syahril.
Jurubicara Kementerian Kesehatan Muhammad Syahril. Selamat sore Pak Syahril.
Selamat sore, Pak Rifana. Salam sehat.
Dan pengamat kebijakan publik Trubus Rahadiansyah. Selamat sore Pak Trubus.
Ya, selamat sore Mbak.
Oke, saya mau ke Dr. Adib terlebih dahulu.
Dr. Adib, 5 OP atau 5.
Organisasi profesi baik tenaga medis dan tenaga kesehatan menggelar demonstrasi menolak RUU Omnibus Kesehatan.
Meskipun Anda dan juga teman-teman sudah menyampaikan alasannya, tapi di forum ini saya ingin tahu apa alasannya 5 OP sekaligus menolak pembahasan RUU Kesehatan.
Ya, jadi kalau kita melihat substansi yang ada di dalam undang-undang.
Ada beberapa substansi yang itu kemudian menjadi sorotan bagi kami.
Tapi yang paling krusial tentunya.
Bagi tenaga medis dan tenaga kesehatan, pada saat kemudian kita bicara ada undang-undang lex spesialis yang selama ini sudah mengatur sebenarnya.
Mengatur di dalam pelayanan praktek kedokteran, mengatur di dalam praktek keperawatan, mengatur di dalam praktek kebidanan, mengatur juga di praktek pada tenaga kesehatan.
Dan kemudian muncul sebuah undang-undang di mana di dalam pasal-pasal yang ada di undang-undang ini tidak secara konkret mencerminkan sebuah kepastian hukum.
Pelindungan hukum bagi tenaga medis dan tenaga kesehatan, sehingga ini akan membawa dalam sebuah isu di era litigius, era tuntutan yang akan menimbulkan tuntutan juga kepada tenaga medis dan tenaga kesehatan.
Maka ini yang kemudian menjadi sebuah kegelisahan bagi teman-teman tenaga medis dan tenaga kesehatan.
Dan yang hadir pada kemarin itu, baik di Jakarta itu perwakilan, diikuti juga oleh teman-teman di daerah.
Artinya kegelisahan ini berasal dari bawah dengan sebuah kondisi pada saat kepentingan kita ingin memberikan pelayanan yang terbaik.
Tapi satu sisi kita dihadapkan sebuah problem bahwa kita akan bisa menjadi obyek hukum dan bisa menjadi isu kriminalisasi.
Inilah yang kemudian menjadi satu dasar apa yang kemudian kita lakukan dalam pergerakan kemarin.
Oke, Dokter Adi, kalau bisa saya rangkum berarti kegelisahannya adalah soal ancaman kriminalisasi begitu ya, ancaman pemidanaan terhadap para tenaga kesehatan dan juga tenaga medis.
Itu yang tercantum dalam RUU Kesehatan.
Betul, salah satunya adalah itu.
Tapi pada saat kemudian.
Kaitannya adalah keterkaitan juga dengan dihilangkannya keberadaan organisasi profesi yang selama ini sudah bertugas protecting the people, guiding the doctor, melindungi para tenaga medis dan tenaga kesehatan.
Sehingga kalau kemudian ada undang-undang Omnibus Law yang menghilangkan undang-undang yang tadi sudah menjadi pelindung profesi.
Maka ini yang kemudian menjadi dua hal yang sangat kita khawatirkan.
Oke, saya mau langsung ke Pak Sarip.
Pak Sahril, ada kegelisahan dari 5 organisasi profesi.
Bahwa ada ancaman pemidanaan, ancaman kriminalisasi terhadap para tenaga kesehatan dan juga tenaga medis.
Dan ini kan yang turun langsung berdemonstrasi bukan hanya satu organisasi profesi, tapi ada 5 organisasi profesi.
Apakah Kementerian Kesehatan tidak melihat ini akan menjadi sebuah masalah?
Silakan Pak Saril.
Ya, terima kasih.
Ya, terima kasih Mbak Rifana ya.
Jadi satu sisi kita memberikan apresiasi penghargaan kepada kawan-kawan.
Rancangan Undang Kesehatan.
Dan ini menjadi inisiatif DPR.
Nah, Kementerian Kesehatan ditugaskan.
Memberikan public hearing ya.
Ke semua pihak.
Untuk memberikan masukan koreksi.
Dan sebagainya. Dan akhirnya muncul yang.
Inventarisasi masalah sebanyak
Artinya proses.
Itu sudah dilalui dan.
Ini menjadi bagian yang kita serahkan.
Ke DPR untuk dibahas dalam rancangan undang-undang.
Ini. Nah, mungkin saja.
Beberapa pasal tadi.
Memang mudah-mudahan bisa mendengar.
Dengan penjelasan kami ini ya. Jadi.
Beberapa pasal yang dikhawatirkan.
Tadi. Contoh, ada.
Kriminalisasi, justru tidak ya Mbak Rifana ya.
Jadi undang-undang praktek kedokteran.
Tahun 2004 kemudian.
Undang-Undang Tenaga Kesehatan.
Dan bidan itu hanya.
Ada beberapa pasal yang menyebutkan.
Perlindungan terhadap dokter.
Dan tenaga kesehatan.
Yang itu pun hanya apa?
Secara umum. Tetapi.
Diberikan detail betul. Contoh.
Apabila ada dokter.
Perawat atau tenaga.
Medis yang dalam tugasnya melakukan.
Kelalaian atau kesalahan, maka.
Dia tidak serta merta langsung.
Tidak, harus melalui.
Profesi dulu gitu loh, Mbak. Oke.
Jadi dengan begini.
Ada perlindungan gitu loh.
Tapi kan organisasi profesinya.
Dihilangkan dalam pasal di.
RUU Kesehatan Omnibus Law ini.
Ada tapi berada di.
Peraturan turunan ataupun peraturan.
Menteri Kesehatan, tidak ditulis di dalam.
Pasal di Undang-Undang.
Jadi begini Mbak, jadi ini Omnibus Law.
Ini itu adalah.
Ada 9 undang-undang.
Yang ada yang tahun.
Dan sebagainya. Nah, tentu saja.
Karena ada aturan dari.
Menteri apa namanya.
RB ya, undang-undang juga.
Yang mengatur organisasi.
Kemasyarakatan. Nah, sehingga.
Opini sebetulnya tidak dihilangkan.
Di dalam apa namanya.
Rangkaian RUU ini, Mbak.
ID tetap ada, PDGI tetap ada.
PPN tetap ada, tetapi dia.
Masuk di dalam aturan pelaksanaan.
Dari undang-undang ini. Artinya.
Tidak ditulis dari undang-undang ya, tidak tulis.
Di RUU Kesehatan, tapi adanya di aturan turunan ya. Iya.
Disebutkan organisasi profesi.
Sehingga dengan turunan ini.
Diharapkan organisasi profesi jauh.
Lebih berkembang nanti untuk.
Mengelolakan anggotanya gitu.
Pak Saril, organisasi profesi.
Bisa jauh lebih berkembang, bisa jauh.
Lebih banyak, tapi dengan ditaruh di
Peraturan turunan, artinya kan.
Kekuatannya tidak akan setinggi kalau misalnya.
Ada di undang-undang. Karena undang-undang.
Lebih tinggi Pak Saril dibandingkan dengan.
Peraturan turunan ataupun peraturan menteri.
Jadi kekuatannya secara hukum dipertanyakan.
Pak Saril, kalau OP itu kemudian.
Ditaruh di peraturan turunan.
Tidak, Mbak. Jadi.
Seperti itu ya. Jadi.
OP ini kan bagian mitra.
Pemerintah bagian eksekutif ya.
Jalankan bagaimana pemerintahan.
Terhadap pelayanan masyarakat.
Nah, tentu saja semua.
Profesi itu sangat dibutuhkan oleh
Pemerintah dalam rangka untuk.
Bermitra. Jadi tidak ada.
Peran OP itu dikurangi.
Karena apa? Spesialisasi.
Kemudian expertnya mereka itu.
Memang harus ditanya kepada.
Mereka. Jadi janganlah.
Ada di mobkan akan hilang.
Tidak, tetap ada karena justru.
Dengan masuk di turunan dia akan jauh lebih berkembang.
Untuk pengembangan organisasi.
Profesi itu. Jauh lebih berkembang.
Belum tentu jauh lebih kuat secara hukum.
Itu yang saya ingin tanya ke Pak Trubus.
Pak Trubus, tadi.
Di satu sisi Kementerian Kesehatan mengatakan.
Bahwa tidak perlu.
Ada kegelisahan dari tenaga medis dan juga.
Tenaga kesehatan soal dugaan kriminalitas, dugaan.
Ataupun ancaman pemidanaan.
Karena organisasi profesi ini tetap ada.
Meskipun tidak ada di pasal.
RUU Kesehatan, tapi di bawahnya.
Di aturan turunannya itu yang dipertanyakan.
Soal kekuatan hukumnya. Tapi di satu
Sisi tadi juga dikhawatirkan.
Oleh teman-teman dari PBID.
Kriminalisasi ataupun ancaman.
Pemidanaan karena organisasi profesi.
Tidak diatur di dalam.
Pasal di RUU Kesehatan.
Ini bagaimana Anda melihatnya? Apakah
Ini rawan sekali.
Ke depannya untuk pelayanan.
Kesehatan, Pak Trubus?
Iya, menurut saya.
Memang ada potensi ya.
Potensi di mana.
terhadap layanan kesehatan ini.
Ada pengaruhnya. Karena apa?
Kita melihat bahwa.
Aturan aturan di bawah itu.
Seringkali ya kan kemudian.
Diterjemahkan secara berbeda ketika.
Itu tertulis di dalam undang undang.
Namun demikian memang.
Ini sebenarnya masalah.
Ini menjadi ruwet gitu itu karena.
Polemik lah bahasanya itu karena polemik.
Jadi ruwet itu karena ini.
Minimnya komunikasi publik, Mas.
Jadi komunikasi publik harusnya.
Dipegang kendalinya oleh
DPR, artinya kan tadi pemerintah.
Sudah menyerahkan kepada DPR ini.
Inisiatif DPR. Jadi DPR.
Harus memanggil semua pihak supaya.
Ada unsur partisipasi publik. Sebenarnya.
Kalau dilihat secara
Ketuhan mereka keseluruhan.
Demo-demo ini kan hampir mirip.
Ketika demo yang terkait dengan
Bahasanya kan hampir seperti itu.
Akan tetapi saya rasa.
Memang ini tugas DPR.
Dalam ini untuk bagaimana.
Menjembatani agar kepentingan-kepentingan.
Organisasi profesi terutama yang banyak.
Dikeluhkan dan soal kriminalisasi.
Tadi itu bisa diselesaikan secara
Bersama. Karena persoalan begini.
Ada juga sesuatu undang-undang.
Sudah dibuat undang-undang. Dalam prakteknya.
Juga nggak berjalan bersama kok. Artinya misalnya.
Undang-undang tentang advokat itu profesi itu.
Undang-undang sendiri. Tapi di dalam prakteknya.
Advokat itu banyak, tidak hanya istrinya.
Single bar tapi malah multi bar.
Artinya banyak organisasi.
Kemudian juga tidak jelas. Jadi menurut saya.
Ini memang harus ada.
Selain komunikasi adalah.
Transparansi kan, partisipasi publik.
Menjadi kunci, Mbak. Karena itu.
Omnibus Law itu memang prosesnya.
Cepat terus selalu dianggap terburu-buru.
Tidak semuanya Omnibus Law itu.
Dalam tanda petik buruk, tetapi.
Memang di Indonesia ini.
Karena pengalaman kemarin Ciptaker.
Itu seolah olah segala sesuatunya.
Jadi buruk. Nah, ini memang tugas.
DPR lah Mbak untuk memanggil semua.
Waktu itu saya ini juga.
Sudah komunikasi gitu, Mbak. Ya. Oke.
Pak Trubus, saya ingin tanya secara
Objektif Anda melihatnya pembahasan.
RUU Kesehatan Omnibus ini.
Partisipasi publik yang cukup maksimal.
Publik dalam public hearing. Anda melihatnya
Setransparan itu nggak? Secara objektif.
Anda harus katakan.
Ya, kalau menurut saya belum, Mbak.
Memang belum. Belum. Jadi belum.
Belum terpartisipasi publiknya itu.
Apa namanya, terserap, terakomodasi dengan.
Baik. Buktinya ada demo-demo itu kan.
Berarti ada aspirasi yang masih terganjal kan.
Nah, menurut saya ini kemudian.
DPR harus mengambil langkah cepat agar.
Memanggil semuanya gitu untuk duduk.
Bersama. Ini kan persoalan titik semua.
Antara DPR dalam hal ini dengan.
Teman-teman yang kategori dokter ini belum.
Dengan ID sini kan belum ini. Jadi inilah.
Saya mau ke Pak Adib, ke Dr. Adib.
Dr. Adib, apakah kemudian dari
Organisasi profesi, dari tenaga kesehatan.
Dan juga tenaga medis merasa bahwa.
Minim partisipasi publik dalam
Pembahasan RUU Kesehatan ini terutama.
Untuk pasal-pasal krusial ya yang.
Menjadi kegelisahan dari tenaga medis.
Dan juga tenaga kesehatan.
Mini partisipasi publik dalam public hearing.
Ya, jadi proses yang advokasi itu.
Sejak bulan September yang dimulai dengan
Munculnya sebuah rancangan undang-undang siluman.
Karena itu sebelum dibahas di Baleg.
Udah muncul tuh sebuah rancangan undang-undang.
Sudah muncul naskah akademik yang tidak tahu sumbernya.
Bahkan dari pemerintah atau DPR mengatakan.
Itu bukan sumbernya dari pemerintah ataupun DPR.
Nah, inilah yang kemudian menjadi satu dasar bagi kita.
Kita ikut berperan gitu loh.
Ikut berperan memberikan masukan.
Poin-poinnya kemudian dijadikan suatu rumusan.
Di badan legislatif dan kemudian muncullah.
Di sebuah rancangan undang-undang yang menjadi
Inisiatif dari badan legislatif.
Nah, poin-poin yang ada tadi memang belum mencerminkan.
Kebutuhan dari substansi yang ada di dalam permasalahan kesehatan.
Tapi yang paling krusial juga adalah.
Hasil yang sudah dihasilkan oleh badan legislatif.
Kemudian muncul di daftar inventaris masalah.
Termasuk mengenai kedudukan organisasi profesi.
Kolegium, konsil itu dihilangkan dalam.
Yang dibuat oleh pemerintah.
Ini yang kemudian menjadi satu dasar proses proses yang.
Apa yang kemudian di public hearing?
Dimasukkan di dalam sebuah dim itu nggak relevan gitu loh.
Nah, ini yang saya kira menjadi sangat penting sehingga pada saat
Kemudian kita bicara apa yang tadi disampaikan Pak Syahril.
Betul disampaikan ada kata-kata berhak mendapatkan.
Perlindungan hukum, tetapi di pasal-pasal berikutnya.
Setiap tenaga medis, tenaga kesehatan bisa dituntut.

Artinya inkonsistensi di dalam pasal pasal.
Yang kemudian ini redaksinya yang seperti itu.
Bukan malah membuat kita.
Terlindungi secara hukum, malah kita akan kemudian.
Masuk juga proses-proses hukum termasuk mengenai.
Keberadaan organisasi profesi.
Ini perlu saya tegaskan juga bahwa ada putusan.
Amar putusan Mahkamah Konstitusi tentang keberadaan.
Organisasi Profesi Dokter, Ikatan Dokter Indonesia, PDGI.
Dalam amar putusan PU nomor 10 garis miring PU 15 garis miring.
2017, di mana disebutkan itu ID dan BDGI memberikan.
Kepastian hukum yang adil sesuai dengan pasal.
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
1945. Nah, ini yang harus diperhatikan, jangan malah kemudian.
Dihilangkan dari organisasi profesinya gitu.
Oke, saya mau ke Pak Sari.
Pak Sahril, dalam public hearing banyak pihak yang merasa
Masukannya tidak diakomodasi oleh pemerintah.
Dan ada inkonsistensi dari satu pasal ke pasal lain.
Yang seperti tadi disebutkan oleh Dr. Adib.
Jawaban Kemenkes seperti apa?
Ya, terima kasih.
Terima kasih, Mbak Yovina.
Jadi kita sudah menganut asas transparansi ya.
Jadi pada saat public hearing kita sangat terbuka ya.
Materi, jadwal, dan media yang kita lakukan.
Baik termasuk melalui web ya.
Kemudian kita melalui dengan FGD, diskusi, sosialisasi, dan macam-macam.
Dan ingat semuanya dilibatkan, Mbak ya.
Dilibatkan, makanya muncul sebanyak tiga.
daftar inventaris masalah yang ada di situ.
Itu merupakan akomodir daripada semua yang jadi masukan.
Dan inilah kewajiban Kementerian Kesehatan.
Untuk menyampaikan kepada DPR, betul kata Pak Trubus.
DPR lah yang akan mengkomunikasikan dan membahas ini.
Nah, kami ingin sampaikan, Mbak ya.
Jadi saat ini sebetulnya kita harus berbahagia.
Jadi pemerintah dan DPR berinisiatif untuk melakukan perbaikan.
Undang-undang yang lama yang memang perlu dilakukan sinkronisasi.
Sesuai dengan perkembangan zaman.
Apalagi kita ada program transformasi kesehatan.
Yang semua harus dilakukan reform.
Dengan maksud untuk memang kebaikan.
Nah, kalau ada ya, kalau ada dianggap ya pasal-pasal yang sekarang dikatakan pro dan kontra.
Ya kita dekatkan saja.
Masih ada loh.
Saluran kanalnya bisa dibuat.
Tadi anggota DPR sudah mengatakan di Komisi 9.
Bahwa saja masih ada secara personal boleh.
Semua secara resmi boleh.
Datang ke DPR boleh, untuk sama-sama ini loh yang terbaik untuk masyarakat.
Jadi jangan lagi diangkat sebagai pro dan kontra.
Yang dirugikan masyarakat. Oke. Ya, gitu ya. Tapi memang ada pro dan kontra.
Pak Syahril itu tidak bisa ditutup karena demonstrasinya berlangsung di berbagai wilayah.
Bukan hanya di satu titik.
Meskipun niatannya Kementerian Kesehatan sangat baik ya.
Bahwa RUU ini bisa menjadi penyangga untuk transformasi kesehatan.
Tapi di sisi lain tadi Pak Trubus sebagai pengamat kebijakan publik.
Juga mengatakan tidak ada transparansi dan minim partisipasi publik dalam pembahasan RUU Kesehatan ini.
Kami katakan transparansi itu sudah dilakukan.
Baik oleh anggota DPR.
Maupun oleh Kementerian Kesehatan.
Nah, sekarang ya.
Kan antara pro dan kontra tadi kan ada pasal-pasal tadi.
Begitu tidak jelas kita jelaskan.
Kemudian kalau ada yang dianggap inkonsistensi tadi.
Ya semuanya harus kita selaraskan di akhir ini.
Karena begitu rancangan undang-undang ini.
Dia disetujui oleh bersama.
Inilah yang kita pakai untuk mengawal.
kehidupan kesehatan di Indonesia ke depan.
Oke, saya mau ke Pak Trubus.
Banyak kemudian pihak yang mengatakan bahwa.
Minimnya pelibatan publik dalam pembahasan RUU Kesehatan ini.
Salah satunya kalau kita lihat ya.
Yang menjadi sorotan karena dinilai Kemenkes memegang kendali terkait segala aspek kesehatan.
Mulai dari sertifikasi profesi kedokteran.
Sampai mengatur soal kebijakan pendidikan kedokteran.
Banyaknya intervensi Kementerian Kesehatan.
Apa yang Anda khawatirkan dari segi public policy?
Dari segi kebijakan publiknya, Pak Trubus.
Iya, menurut saya apa yang dikhawatirkan itu.
Pemerintah kemudian tidak memberikan ruang kepada publik.
Untuk istilahnya memperoleh hak haknya secara konstitusional gitu loh.
Karena dikhawatirkan justru publik itu dalam posisi.
Yang mau tidak mau harus mematuhi gitu.
Dipaksa untuk mematuhi.
Nah, ini yang dikhawatirkan kemudian kesan tidak demokratisnya muncul.
Misalnya di dalam RUU itu kan ada salah satu yang polemik.
Yang sampai sekarang di luar soal kesehatan adalah.
Mengenai masuknya tembakau gitu kan.
Tembakau disamakan dengan narkotika.
Nah, ini kan juga menjadi problem kemudian.
Lari ke persoalan yang sebenarnya menurut para ini.
Para ahli itu sebenarnya.
Lebih bagaimana kemudian pemerintah memaksakan gitu.
Memaksakan hal-hal yang sebenarnya sebaiknya lebih fokus ke masalah kesehatan saja gitu.
Karena memang harapannya sebenarnya perlindungan publiknya lebih diutamakan.
Dan selama ini publik itu selalu kesulitan.
Kalau mau mengakses kepada dokter, dokter spesialis.
Bahkan kebanyakan mereka berobatnya ke luar negeri lah.
Itu yang jadi masalah di situ.
Nah, RUU Omnibus Law ini nantinya diharapkan tidak ada lagi istilah orang berobat ke luar negeri.
Semuanya harus di dalam negeri.
Fokusnya di situ ya.
Iya, fokusnya di situ.
Karena pemimpin-pemimpin kita itu nggak memberi contoh juga gitu.
Presiden-presiden kita, presiden sebelumnya itu Pak SBY keluarga juga berobat.
Presiden yang lainnya berobatnya ke Singapura.
Itu harusnya kan nggak ini gitu.
Tidak memberi contoh kepada publik untuk kemudian semuanya harus berobat di sini gitu.
Oke, selain soal tembakau yang tadi Anda katakan disamakan dengan nikotin dan juga soal BPJS.
Tapi Kemenkes yang dianggap memegang kendali terlalu banyak, terlalu overpower nantinya.
Apa yang kemudian dampaknya bisa terjadi, Pak Trubus?
Iya, kalau terlalu overpower itu nanti dampaknya kepada publik adalah munculnya ada ketidakpuasan publik.
Artinya di situ publik muncul nanti perasaan ini, perasaan apa dipaksa ya.
Dipaksa misalnya untuk jadi BPJS harus dipaksa misalnya.
Jadi itu nanti munculnya adalah apa semacam ya public trust yang berkurang gitu.
Oke, saya mau ke Pak Saril.
Oke, Pak Sahril, ada kekhawatiran public trust yang berkurang kalau Kementerian Kesehatan ataupun pemerintah memegang kendali terlalu banyak di sektor-sektor kesehatan dan juga di luar itu termasuk BPJS.
Jawaban dari Kemenkes seperti apa?
Jadi untuk terima kasih.
Untuk BPJS kita tidak.
Mengutak-atik sama sekali ya.
Artinya BPJS tetap seperti yang sekarang ini ya.
Nah, kami ingin menyampaikan, Mbak ya.
Jadi dalam percakapan kita hari ini, memang undang-undang kesehatan yang lalu, ya, undang-undang praktek kedokteran yang melindungi tenaga kesehatan itu banyak sekali kekurangannya dan tidak ada inisiatif dari organisasi atau individu untuk memperbaikinya.
Nah, saat ini bersyukur sebetulnya.
DPR.
Dan Kementerian Kesehatan dalam hal ini pemerintah berinisiatif untuk melengkapi agar tenaga kesehatan itu betul-betul dilindungi dengan ini.
Nah, tentu saja kalau rangkaian rancangan undang-undang ini sudah dilalui bersama, tadi public hearing di mana profesi juga dilibatkan, ya tidak eloklah kalau kita harus menolak ini dan akan mundur lagi kita kepada masa-masa lalu yang memang tidak bagus untuk perlindungan tenaga kesehatan di kemudian hari.
Nah, tentu saja, oke, terus gimana?
Oke, tapi tadi Anda belum menjawab pertanyaan saya. Ketika anggapan bahwa Kementerian Kesehatan terkesan overpower ataupun terlalu berkuasa dalam RUU Kesehatan ini, terlalu banyak memegang kendali.
Oh tidak ya, kalau rancangan undang-undang kesehatan ini Mbak ya, itu yang memegang kendali itu sebetulnya DPR ya. Ini kan DPR yang akan menyatakan. Kita hanya memberikan masukan melalui daftar inventarisasi.
Masalah yang semuanya dilakukan digali melalui public hearing yang sangat transparan.
Sekian banyak pertemuan, sekian banyak organisasi yang terlibat.
Dan sekian banyak orang yang berpartisipasi.
Baik secara langsung maupun melalui website yang kita adakan.
Dan itu sangat terbuka.
Nah, tentu saja kalau nanti ada masalah yang dianggap kurang tadi.
Masih ada ruang untuk di DPR untuk kita berikan suatu penyempurnaan.
Baik, waktu kita tidak banyak ya.
Saya mau ke Pak Adib, ke Dr. Adib terakhir.
Bahwa tadi diharapkan masih tetap ada komunikasi begitu ya antara pemerintah, DPR dan juga organisasi profesi.
Jadi jangan serta-merta ditolak juga.
Bagaimana kemudian organisasi profesi yang lima ini?
Yang kemarin sudah turun aksi demonstrasi.
Ke depannya kabarnya kita dengar akan menggelar aksi mogok nasional.
Kalau misalnya pembahasan ini terus dilakukan ataupun dilanjutkan.
Padahal kan di sisi lain RUU ini sebetulnya niatannya.
Baik ya untuk transformasi kesehatan.
Tapi mungkin ada komunikasi yang tidak terjalin.
Ada public hearing yang belum transparan seperti yang disampaikan oleh Pak Trubus.
Jadi yang pertama, Mbak Revina, bahwa di dalam proses pembuatan undang-undang.
Kita melihat tadi kan, di dalam proses pembuatan undang-undang di bulan September.
Yang kemudian transparansi, akuntabilitas, partisipasi.
Nggak ada, tiba-tiba muncul sebuah draft.
Terus kemudian di dalam prosesnya.
Terus kemudian sudah ada hasil dari badan legislatif.
Kemudian dari daftar inventaris masalah.
Tidak mencerminkan dari partisipasi publik yang ada di public hearing sendiri.
Yang ketiga, banyak substansi yang belum masuk.
Banyak inkonsistensi dalam pasal dan redaksi yang ada.
Banyak hal-hal yang sebenarnya esensi sebagai undang-undang kesehatan.
Yang lex generalis.
Yang kemudian di Omnibus Law ini menghilangkan undang-undang lex specialis.
Undang-Undang 9 undang-undang.
Termasuk Undang-Undang Lex Specialis 4 Undang-Undang Profesi.
Maka ini yang kemudian banyak hal-hal yang kemudian perlu kita kaji lebih mendalam.
Sehingga kami membahasakannya bukan menolak RUU-nya.
Tapi pada saat ini bicara kepentingan rakyat Indonesia.
Mari kita dalami secara lebih komprehensif.
Jangan buru-buru diketok.
Jangan buru-buru ini muncul menjadi sebuah undang-undang.
Yang nanti malah akhirnya menimbulkan sebuah kegelisahan.
Jujur ini kegelisahan yang terjadi di teman-teman.
Akan ada mogok nasional, Dr. Adib? Kegelisahan di daerah.
Kalau kemudian karena ketakutan.
Munculnya undang-undang ini dan ini akan dipaksakan.
Maka saya pun juga tidak bisa menghalangi.
Kalau ada keinginan dari anggota seluruh teman-teman tenaga medis.
Tidak kemudian atau takut melakukan pelayanan.
Sehingga melakukan cuti pelayanan.
Ini sebuah hal yang tidak bisa kami hindari.
Kita ingin bahwa undang-undang ini adalah sebuah produk.
Yang bisa diterima oleh semua pihak.
Bisa diterima dan memang untuk kepentingan kesehatan rakyat.
Dokter Adib, cuti pelayanan ini maksudnya apa?
Mogok nasional bersama ya untuk menolak.
Kelanjutan dari RUU Kesehatan.
Saya membahasakannya cuti pelayanan aja.
Oke, cuti pelayanan.
Dari Kementerian Kesehatan terakhir sekali ya.
Dari Kementerian Kesehatan bagaimana kalau misalnya nanti
Dari organisasi profesi, dari tenaga kesehatan, dari tenaga medis.
Kemudian takut dan mereka melakukan mogok nasional ataupun cuti pelayanan.
Itu sudah dimitigasi oleh Kementerian Kesehatan.
Akan dikeluarkan surat larangan untuk mogok nasional atau bagaimana?
Saya menjawab itu, Mbak, saya ingin menyampaikan.
Jadi marwah untuk melakukan rancangan undang-undang ini adalah baik untuk perbaikan ke depan.
Terutama di bagian hukum.
Nah, kalau ini ditolak dan tidak diteruskan.
Maka kita akan kembali ke masalah-masalah yang lalu.
Yang masalah hukum perlindungan tenaga kesehatan yang banyak masalah.
Nah, sehingga harapan kita, yuk kita ketemukan.
Sama-sama tujuan baik loh.
ID, PPN dan sebagainya ingin memberikan yang terbaik kepada masyarakat.
Kami pun ingin melakukan kepada.
Mitigasinya tentu saja kita kan sudah ada tuh peraturan-peraturan tenaga kesehatan ini.
Sebetulnya dilarang mogok loh kepada masyarakat.
Mogok berarti melakukan kontraproduktif dan perlawanan hukum.
Karena kebutuhan masyarakat luas.
Ya, mudah-mudahan masyarakat akan lebih tahu.
Mudah-mudahan yang menjadi tadi yang dianggap oleh pro kontra Pak Adib tadi.
Yuk kita selesaikan dengan tujuan yang baik.
Secara keseluruhan termasuk perbaikan hukum dan perlindungan hukum.
Buat tenaga kesehatan di kemudian hari ya.
Baik, baik, kita berharap bahwa pemerintah dalam hal ini.
Kementerian Kesehatan, kemudian DPR, Komisi 9 dan juga 5 organisasi profesi.
Sebagai perwakilan dari tenaga medis dan juga tenaga kesehatan.
Bisa duduk bersama, berembuk, tidak terburu-buru dalam pengesahan RUU Kesehatan Omnibus.
Karena kalau kita berkaca pada RUU Omnibus Law.
Cipta Kerja membutuhkan waktu yang cukup lama.
Membutuhkan public hearing yang cukup luas.
Dan melibatkan banyak stakeholders sebelum nantinya disahkan.
Karena sekali lagi masyarakat yang akan dirugikan kalau kemudian RUU Kesehatan ini.
Menakutkan ataupun membuat para tenaga kesehatan dan juga tenaga medis takut.
Ataupun khawatir nasibnya nanti akan terancam begitu ya.
Kita berharap nanti ada keputusan dari Kementerian Kesehatan.
Organisasi profesi dan juga DPR.
Terima kasih sekali tiga orang narasumber yang sudah hadir pada sore hari ini.
Ada juru bicara Kementerian Kesehatan Muhammad Syahril.
Ketua Umum PBID Adib Kumaydi.
Dan juga pengamat kebijakan publik Pak Trubus Rahadiansyah.
Sehat selalu Bapak-bapak, terima kasih sudah bergabung.